Pelemahan rupiah sampai 15 ribu rupiah per dolar Amerika membuat pemilik mata uang Paman Sam tersebut menukarkan dolar simpanannya ke rupiah.
Aksi ini dinilai bisa membantu penguatan rupiah sekaligus menikmati untung dari selisih kenaikan nilai dolar.
Rupiah terus mengalami tekanan terhadap dolar Amerika Serikat.
Pada Rabu 5 September, bahkan sempat menyentuh di level Rp15.000 per dolar Amerika.
Level tertinggi ini dimanfaatkan oleh para pemilik dolar dan memburu pedagang valuta asing atau money changer untuk menikmati untung dari selisih saat mereka menahan dolar di harga rendah.
Salah satu money changer yang diburu adalah VIP Money Changer di bilangan Jakarta Pusat.
Para pemilik mata uang asing tampak memenuhi money changer ini.
Ada kenaikan transaksi penukaran dari biasanya dan antrean diprediksi akan terus terjadi selama sepekan ke depan.
Kalau untuk saat ini sih mencukupi ya.
Kita kan kalau dari rupiah kan ada orang jual, ya kita masuk 5 rupiah kan.
Ada yang jual dolar juga kita masih ada, jadi sama lah jual belinya.
Sementara para pemilik dolar, ada yang menukar karena kebutuhan dan ada juga yang menukar karena berniat membantu meredam tingginya nilai dolar Amerika sekaligus menikmati sedikit untung dari selisih.
Ya butuhnya hari ini, ya kita tukar hari ini.
Cuma tukar 10 juta itu berapa tuh?
Hari ini karena dengar juga rupiah memang lagi nilai tukarnya besar ya.
Dan kemudian juga kebetulan ngapain juga disimpan-simpan dolarnya.
Kebetulan dapat dari keluarga juga ada yang berkunjung ke Indonesia, baru dari minggu lalu.
Ngapain juga ditahan dolar ya?
Tukarkan rupiah aja.
Menurut Asosiasi Pedagang Valuta Asing Indonesia, APVA Indonesia, konversi dolar Amerika ke rupiah ini secara tidak langsung telah menahan laju dolar ke titik yang lebih tinggi.
Pemilik dolar Amerika akan wait and see setelah rupiah melewati level psikologis baru, seperti saat dolar Amerika di Rp14.000 atau di Rp15.000.
Pelaku pasar sebenarnya sudah dapat memproyeksi kenaikan dolar Amerika sampai Rp15.000.
Sejak impor yang terus dilakukan di tengah defisit transaksi berjalan yang kian melebar dan cadangan devisa terus tergerus.
Sampai saat ini sih sebenarnya 15.000 belum puncak kalau kita bicara dari data ekonomi Indonesia.
Tapi kenyataan bahwa pemerintah bekerja keras kita apresiasi.
Dan tentu juga elemen-elemen masyarakat lainnya bersatu padu.
Sehingga memang rupiah sekarang sedikit terkerek menguat daripada 1-2 hari.
Yang lalu, dan ini merupakan berita positif untuk semua pelaku ya.
Termasuk juga di money changer, karena kalau di money changer juga terjadi terlalu tinggi, itu juga menyebabkan modal jadi mengecil kan dalam bentuk rupiah.
Kalau base-nya teman-teman di rupiah.
Dan juga transaksi juga akhirnya juga menurun biasanya kalau terus meningkat.
Kalau terus meningkat, karena orang jadi wait and see.
Jadi hanya sebagian saja. Jadi.
Dia kebutuhan. Harapannya, pemerintah terus memberikan sinyal positif dan optimisme kepada pasar.
Bahwa pemerintah melakukan sesuatu.
Kepastian hukum juga diperlukan agar pelaku pasar bisa melakukan perencanaan bisnisnya.
Desi Aritonang, Jakarta.